Sekretaris Jenderal Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan pro dan kontra atas terbitnya Perpu nomor 2 tahun 2022 tentang Cipta Kerja adalah hal biasa.
Hasto menilai Perpu ini dilahirkan sebagai bentuk tanggung jawab dan antisipasi Presiden Jokowi atas kondisi ekonomi dan geopolitik global pada tahun mendatang.
Ya, setiap perpu itu kan selalu muncul pro dan kontra tentang hal ikhwal kepentingan yang memaksa.
Tapi Presiden Jokowi kan bertanggung jawab pada lebih dari 270 juta rakyat Indonesia dan saat ini banyak negara-negara yang sudah mengalami krisis ekonomi, krisis pangan, krisis energi, banyak negara-negara gagal sehingga langkah antisipasi harus dikeluarkan.
Karena di dalam memanage sebuah negara kita juga harus memperhatikan berbagai faktor-faktor risiko, sehingga Perpu ini juga sebagai suatu payung di dalam mengatasi berbagai risiko-risiko tersebut.